Aktivitas Gunung Sinabung di Sumatera Utara masih tinggi sejak Kamis dini hari.
Terjadi dua kali erupsi diikuti guguran awan panas.
Erupsi beberapa hari terakhir menyebabkan hujan debu vulkanis di beberapa desa di Karo.
Ini adalah erupsi kedua yang terjadi pada hari Kamis.
Erupsi dengan kolom abu vulkanis setinggi 2,5 meter, 2,5 km ini terjadi pukul 8.41 waktu Indonesia Barat.
Erupsi diikuti oleh guguran awan panas dengan jarak luncur 2,5 km ke arah tenggara timur dan 700 meter ke arah selatan tenggara.
Erupsi yang terus terjadi menyebabkan hujan debu vulkanis turun di sejumlah desa di Kabupaten Karo.
Dan debu vulkanis Gunung Sinabung berdampak pada kesehatan warga.
Ini ditandai dengan peningkatan jumlah pasien infeksi saluran pernafasan.
Di Puskesmas Kecamatan Simpang 4 di Karo.
Aktivitas Gunung Sinabung sejak Sabtu 21 Mei yang lalu berdampak pada kesehatan warga.
Debu vulkanik yang memapar sejumlah desa di Kabupaten Karo menyebabkan gangguan saluran pernapasan warga.
Dan saat ini saya berada di Puskesmas Simpang 4 di Kabupaten Karo.
Untuk mengetahui seberapa besar dampak debu vulkanik terhadap kesehatan warga di daerah ini.
Sudah ada Dr. Abednego Ginting, Kepala Puskesmas Simpang 4.
Pak, bisa dijelaskan Pak, seberapa besar sebenarnya dampak debu vulkanik bagi kesehatan warga khususnya di sekitar sini?
Jadi efek dari debu vulkanik yang datang ke masyarakat kami di Kecamatan Simpang Empat ini sangat besar sekali.
Terlihat dari jumlah kunjungan yang datang ke Puskesmas Simpang.
Minggu terakhir ini ada peningkatan sekitar 80% jumlah kunjungan.
Dengan perincian penyakit infeksi saluran pernapasan atas atau ISPA itu lebih banyak, itu sekitar 80%.
Ada juga konjungtivitis atau infeksi mata yang iritasi dan cemas, depresi bagi masyarakat.
Terutama setelah terkenanya masyarakat akibat awan panas yang terakhir ini.
Ya, itu tadi keterangan dari Kepala Puskesmas Simpang 4 yang menerangkan bahwa saat ini memang terjadi peningkatan pasien, khususnya pasien dengan gangguan saluran pernapasan di puskesmas ini.
Ini menandakan bahwa debu vulkanik memang berdampak pada kesehatan warga dan tentu kita berharap kondisi ini dapat segera teratasi dan tidak ada lagi warga yang terkena dampak kesehatan dari debu vulkanik ini. Yan Prabudi.